Banyak yang bilang kalau makan kepiting ini biasanya bikin emosi.
Nah, ada beberapa tips yang bisa dilakukan supaya saat menikmati menu kepiting.
Anda nggak emosi dan dapat kenyangnya.
Saat ini saya sudah bersama dengan Mbak Astrid, supervisor dari Layar Seafood Restaurant.
Yang punya menu andalan kepiting saus bawang.
Nah, Mbak Astrid ini nanti akan kasih tips gimana caranya makan kepiting tanpa emosi ya, Mbak ya.
Gimana, Mbak? Yuk kita mulai.
Pertama-tama, cuci bersih tangan Anda.
Karena menikmati kepiting akan lebih cocok menggunakan tangan, bukan dengan sendok garpu.
Kemudian, siapkan pemecah cangkang atau tank crab.
Agar cangkang di bagian capit bisa dibuka untuk diambil dagingnya.
Daging yang padat di bagian capit adalah daging yang paling digemari para penyelundup.
Jadi caranya itu dimasukin ke dalam sini.
Sekuat tenaga ya.
Tinggal ditarik aja.
Dagingnya langsung keluar.
Pengelola restoran biasanya telah lebih dulu memecah cangkang kepiting.
Serta membantu pembersihan bagian-bagian yang tidak dimakan pelanggan.
Hal ini diperlukan.
Untuk memudahkan pelanggan saat menyantap kepiting tanpa perlu menggunakan banyak alat.
Seperti palu atau pisau untuk memecah cangkang atau memisahkan kaki dengan bagian badan.
Nah, jadi memang tergantung restorannya nih.
Kalau memang restorannya sudah mengolah sedemikian rupa dari dapurnya.
Sudah diolah, dibuang laminnya, kemudian juga sudah dibersihkan.
Pakai palu dan yang lainnya ya Mbak ya.
Nah, ini nanti konsumennya lebih mudah, cukup menggunakan tangan.

Aja untuk memecah lagi bagian yang keras.
Hal lain yang harus Anda ingat adalah.
Kandungan kolesterol dalam kepiting berpotensi mengganggu kesehatan.
Jika dikonsumsi secara berlebihan.
Mengatur pola makan dan cara pengolahannya akan menentukan.
Besaran manfaat yang bisa Anda dapat saat mengkonsumsi kepiting.
Sofiani Tanjung, Urip Handoyo, Jakarta.